Majelis Hakim Pengadilan Negeri Oelamasi Kabupaten Kupang, Nusa Tenggara Timur
Menjatuhkan hukuman seumur hidup terhadap Justinus Tanaem.
Terdakwa Justinus Tanaem terbukti telah merencanakan pembunuhan terhadap dua remaja perempuan.
Kemudian secara sadar memperkosa jasad korban.
Selama persidangan terdakwa nampak tenang.
Majelis hakim menilai terdakwa tidak pernah menyesali perbuatannya.
Dan tidak terbukti mengalami gangguan kejiwaan.
Menjatuhkan pidana kepada.
Terdakwa Yustinus Tanaem alias Tinus oleh karena itu dengan pidana penjara seumur hidup.
Hukuman seumur hidup itu lebih ringan dari tuntutan jaksa.
Yani meminta terdakwa dihukum mati.
Masih diberikan waktu, sebagaimana tuntutan kami adalah hukuman mati.
Namun yang diputuskan seumur hidup.
Jadi kami masih punya waktu 7 hari untuk berpikir, menentukan sikap.
Pembunuhan sadis Justinus.
Bongkar pada 17 Mei 2020.
Saat itu, warga menemukan salah satu jasad wanita yang dibunuh Justinus di sebuah lahan kosong.
Justinus kemudian diringkus 3 hari kemudian.
Terungkap masih ada satu perempuan lain yang menjadi korban.
Jasadnya ditemukan tak jauh dari lokasi penemuan jasad pertama.
Dari pemeriksaan, Justinus sejak awal berniat mencabuli korban.
Dengan mengajaknya ke tempat sepi.
Justinus juga sudah mempersiapkan pisau untuk membunuh korban.
Jika menolak meladeni nafsu birahinya.
Naas, seluruh korban menolak ajakan Justinus.
Sesuai niatnya, Justinus langsung menusuk korban hingga tewas.
Sungguh keji, Justinus lebih dulu memperkosa jasad para korbannya.
Sebelum dibuang ke semak belukar.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Bertepatan dengan hari ulang tahun ke-41.
Satuan Pengamanan atau Satpam meluncurkan seragam baru mereka.
Sebelumnya seragam berwarna coklat dan kerap disebut mirip.
perang yang terjadi di negara negara
sebelumnya seragam berwarna coklat dan kerap disebut mirip dengan

satpam ke empat puluh satu dilapangan terbahakjar di san di renon

dan pasar perabu pagi
Digelar secara
penerbangan di segala letters
Wilayah di tanah air dengan.
Dipantau langsung Kapolri secara daring.
Dalam apel ini, para satpam telah mengenakan seragam baru berwarna krem dengan bawahan coklat tua.
Seragam ini menggantikan seragam sebelumnya yang dinilai mirip dengan seragam polisi.
Kabareskrim Polri menyebut penggantian warna seragam satpam dari coklat menjadi krem.
Berdasarkan kajian yang dilakukan di tubuh Polri.
Selain membingungkan masyarakat, penggantian ini karena ditemukan pelanggaran.
Atau ketidakdisiplinan oknum satpam dalam memakai seragam tersebut.
Ya, penggunaan atribut, kemudian juga pembedaan antara masyarakat juga suka bingung ini polisi atau siapa.
Jadi itulah yang membuat supaya memudahkan mengenali mereka sehingga.
Ya semuanya akan harapannya lebih baik.
Sementara salah seorang satpam yang sudah bekerja selama 18 tahun sebagai petugas keamanan.
Di salah satu hotel di kawasan ITDC Nusa Dua Bali mengaku.
Lebih suka dengan seragam awal berwarna putih biru.
Ia tetap mengikuti ketentuan yang berlaku sesuai dengan aturan baru dari Polri.
Secara jujur, kami lebih suka putih biru.
Namun ini secara pribadi kami.
Teh biru adalah pertama kali Bapak Kapolri, mantan Bapak Kapolri yang menciptakan itu.
Kadang merindukan itu.
Namun di satu sisi kami adalah pengemban tangan kanan Polri.
Jadi kami melaksanakan dengan sikap apa pun yang menjadi aturan yang telah ditetapkan begitu.
Berubah lagi menjadi berwarna krem coklat.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.